Bisnis ikan cupang masih menjadi primadona di masa pandemi ini. Hal ini yang membuat Rizal, warga
Surabaya, Jawa Timur untuk menekuni hobi lamanya memelihara ikan cupang. Rizal yang awalnya menekuni
Usaha di bidang IT, kini memilih ikan cupang jenis giant untuk diternakan. Ikan cupang jenis
Giant memiliki ukuran yang lebih besar dibanding ikan cupang pada umumnya. Setelah beberapa bulan,
Ikan cupang giant hasil budidayanya ternyata banyak diminati. Tidak hanya di Indonesia, ikan
Cupang hasil budidayanya juga diekspor ke sejumlah negara seperti Amerika Serikat, Malaysia,
Dan Singapura. Bahkan banyak artis nasional yang telah menjadi pelanggan tetap ikan cupangnya.
Alhamdulillah lebih baik sih dibanding bisnis utama saya, malah ini yang lebih jalan saat ini. Ya kan, jadi kayak.
Masalahnya sekarang sih saya jual partaian yang pertama, terus yang kedua saya lepasnya melalui
Langsung ke penghobi langsung, terus kemudian juga ada nanti orang datang ke sini, rata-rata seperti itu. Ini.
Dalam negeri atau sampai luar negeri, Mas? Alhamdulillah sampai luar.
Negeri juga kami. Ikan yang memiliki keindahan warna ini dijual antara harga Rp500.000.
Hingga puluhan juta, tergantung ukuran dan corak warna ikan. Dalam sebulan ia mengaku bisa meraih.
Omset hingga puluhan juta rupiah. Iki generasi pertama nih kene. Justru iki lebih Alih profesi akibat pandemi juga dilakukan Rian, warga asal
Cimahi, Jawa Barat. Rian yang awalnya berprofesi sebagai koki di sebuah kafe di daerah Dago,
Kini terpaksa berjualan layang-layang. Akibat pandemi COVID-19, kafe tempatnya bekerja tutup.
Lantaran tidak sanggup lagi menggaji karyawan. Kini sebagai penjual layang-layang, Rian mengaku
Senang bisa berjualan meskipun penghasilan yang didapatnya tidak pasti. Sehari adalah.
Dalam sehari Rian bisa menjual 5 hingga 10 layang-layang.
Di mana untuk satu layang-layang berkisar dari harga Rp30.000 hingga Rp65.000.
Tergantung jenis dan karakter layang-layangnya.